Menteri Pertahanan Prabowo Subianto beraksi seolah-olah menjadi wartawan.
Dengan memegang mikrofon sejumlah media televisi.
Kalau melakukan kunjungan kerja ke Koramil Lembang, Jawa Barat 16 Juni lalu.
Usai doorstop bersama rekan-rekan media, Prabowo menanggapi permintaan wartawan untuk foto bersama.
Kala berdiri di tengah kerumunan wartawan, ia meminta mikrofon guna menyampaikan pesan kepada wartawan.
Namun seorang wartawan terlihat menyodorkan mikrofon media televisinya.
Dan akhirnya Prabowo mengambil mikrofon hampir semua media yang hendak foto dengannya.
Dengan mikrofon itu, ia pun menyebut dirinya tidak boleh bicara politik.
Sebelumnya, Prabowo kerap menolak menjawab jika ditanya isu terkini soal Pilpres.